Februari 2017, Gubernur nonaktif DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Akan kembali menjalankan roda pemerintahan ibu kota.
Karena masa cuti kampanyenya setelah habis.
Namun pengembalian jabatan gubernur kepada Ahok dari Kemendagri.
Menuai kritik dari Wakil Ketua DPR Fadli Zon.
Wakil Ketua DPR Fadli Zon mengatakan,
Status terdakwa yang disandang Ahok harus menjadi pertimbangan.
Untuk memberikan perlakuan adil secara hukum bagi seluruh warga negara.
Sebelumnya, Mendagri beralasan.
Belum adanya tuntutan dari jaksa kepada terdakwa dugaan penistaan agama ini.
Membuat Mendagri harus mengembalikan mandat kepada Ahok.
Satu tindakan yang diskriminatif. Seharusnya Mendagri sudah memperpanjang cuti Saudara Ahok. Seorang pejabat dari pemerintah daerah yang berstatus terdakwa harusnya dia dinonaktifkan, begitu ya perintah undang-undang. Begitu juga saya kira.
Harus ada satu tindakan sebelum tanggal 11 dari Mendagri.
Untuk menonaktifkan saudara Ahok.
Karena sudah menyandang status sebagai terdakwa.
Sementara menurut Ketua Komisi 2 DPR RI, Zainuddin Amali,
Langkah Mendagri mengembalikan mandat gubernur kepada Ahok sudah tepat.
Karena sesuai dengan amanat undang-undang tentang pemerintahan daerah.
Nah, kalau dalam kondisi Pak Ahok ini tentu kita.
Menggunakan undang-undang pemerintahan daerah.
Kalau dia dituntut dengan hukuman di atas 5 tahun.
Itu berhenti sementara.
Sampai ada keputusan hukum tetap.
Tapi kalau tuntutannya itu di bawah.
Itu, nah itu dia tidak harus berhenti.
Di akhir masa jabatannya sebagai pelaksana tugas Gubernur.
Sumarsono menyempatkan diri berpamitan.
Dengan jajaran pegawai negeri sipil di lingkungan Pemprov DKI Jakarta.
Selain meminta maaf,
Sony juga berpesan kepada para PNS.
Untuk tetap mengedepankan netralitas dalam Pilkada DKI.
Arief Hakim, CNN Indonesia.